Diem gak?
Lu mau marah sama gua?
Emangnya cowok penyakitan kayak.

Denger ya, gue bisa aja habisin lo sekarang.
Tapi percuma. Gue gak punya waktu dan gue gak mau buang-buang waktu untuk berurusan sama orang kayak lo.
Bro, kita taruhan aja deh.
Ya Allah, dadaku benar-benar sesak.
Jangan sampai aku kolaps sekarang.
Rin, kamu pasti marah ya gara-gara aku bohong ya.
Riri bangun, bangun, Riri.
Gak enak kan dikerjain.
Jadi kamu gak apa-apa nih beneran?
Makanya jangan ngerjain duluan.
Kamu itu hampir bikin aku jantungan beneran, Ri.
Masa? Gue gak percaya lagi, sorry ya.
eh ini muka lo semua loh
Ini muka lo semua.
Iya loh, ini bukan.
Muka lo semua.
Bagus banget lagi.
Muka aku semua?
Ini bukan ulah si Nurdin lagi kan?
Gak mungkin Nurdin bikin kayak ginian.
Sketsa sebagus ini loh.
Kalau dia mau bikin surprise buat Riri.
Yang ada dia datangin tuh rombongan Tanjidor sama Rebana ke sini.
Tapi kalau bukan Norden siapa?
Kamu gambar aku?
Kayaknya gue tahu siapa.
Hai.
aku aku tuh
aku juga ngomongin nih ama tau nih apa kamu mau menikah denganku
Apa kamu mau menikah denganku?

Sekarang.

Kamu belum jawab.
Tapi ini bener-bener penting.
Apa lo bener-bener mencintai Andi dan mau nikah sama dia?
Atau lo cuma kasian sama dia?
Gue cuma pengen ngebahagiain dia.
Tapi gimana sama kebahagiaan lo, Ri?
Lo juga harus mikirin masa depan lo.
Itu bener, Ri. Emangnya lo mau setiap hari ngurusin suami yang sakit-sakitan?
Nih ya, lebih baik lo putusin dia.
Lo tuh jangan terjerumus sama keadaan.
Lo berhak bahagia walaupun gue tahu niat lo baik.
ikut gue yuk
Ada hal penting yang pengen gue sampein sama lo.
Gue itu punya niatan baik sama lo.
Riri itu dari dulu itu terkenal cewek yang gak bener.
Punya banyak pacar.
Iya bro ya, yang paling parah.
Dia itu suka nginep di kos-kosan cowok.
Gua mah sebagai sama cowok nih.
Kagak mau lu cuma dimanfaatin sama dia.
Lu mau marah sama gua?
Emangnya cowok penyakitan kayak lo bisa marah?
Gue bisa aja habisin lo sekarang.
Gue gak punya waktu dan gue gak mau buang-buang waktu untuk berurusan sama orang kayak.
Kita taruhan aja deh.